Ya, tahun 2021 adalah tahun penuh harapan dalam upaya pemulihan pariwisata global.
Terlihat dari pasca ditemukannya vaksin COVID-19 dan negara-negara yang pendapatannya sangat bergantung.
Dari sektor pariwisata juga mulai mengeluarkan kebijakan yang memberikan kelonggaran bagi para wisatawan.
Untuk melakukan perjalanan baik di dalam negeri maupun ke luar negeri.
Optimistis kebangkitan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif kini semakin menguat.
Seiring dengan program vaksinasi COVID-19 dan juga berbagai kebijakan pemerintah terkait sektor tersebut di Indonesia.
Lantas, seberapa optimisme Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif dalam membangkitkan pariwisata di Indonesia?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Hantaman pandemi COVID-19 terpaksa membuat sektor pariwisata Indonesia dan para pelaku di dalamnya harus terdiam sejenak.
Meski berada di tengah masa krisis, beradaptasi dengan kebiasaan baru serta menerapkan ragam kebijakan.
Jadi upaya membangkitkan geliat pariwisata Nusantara.
Satu di antara sederet upaya menekan transmisi COVID-19 yang diberlakukan pemerintah adalah.
Pemberian vaksin COVID-19 yang kian digencarkan di berbagai daerah.
Kehadiran vaksin ini setidaknya memantik secerca harapan bagi para pelaku di sektor pariwisata.
Vaksin adalah hal paling pertama yang harus dilakukan untuk memastikan rasa bagi wisatawan.
Saat berkunjung ke sebuah destinasi.
Selain itu, salah satu strategi utama pembukaan aktivitas pariwisata di Indonesia selama masa pandemi ini.
Adalah dengan menerapkan protokol industri pariwisata sesuai dengan yang telah ditetapkan United Nations World Tourism Organization.
Protokol kesehatan khusus bidang pariwisata inilah yang harus secara kreatif diterapkan di Indonesia.
Dengan mempertimbangkan kondisi wilayah destinasi wisata.
Sosial, dan ekonomi setempat.
Bersama-sama dengan program unggulan pemerintah.
Dengan tetap mempertahankan aspek keamanan dan kesehatan.
Serta sekaligus dipacu melalui berbagai usaha kreatif untuk menjadikan pariwisata Indonesia semakin berkembang.
Bukan hanya dari sisi kuantitas.
Sejumlah program unggulan untuk mempercepat pemulihan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Pasca program vaksinasi nasional kini sudah dimulai dan saat pandemi.
Banyak bermunculan para pelaku usaha sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Yang mau tidak mau juga beradaptasi dengan teknologi.
Tidak hanya itu.
Pengembangan desa wisata juga bisa menjadi salah satu program unggulan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dan juga menjadi lokomotif penggerak untuk pemulihan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif di Indonesia.
Sektor parekraf ini bukan bagian tentu saja dari masalah ya. Kita harapkan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Justru merupakan solusi sebagai sektor untuk memulihkan perekonomian di tanah air.
Untuk membahas mengenai masalah ini di studio telah hadir bersama saya Menteri.
Pariwisata dan Ekonomi Kreatif yang baru, Sandiaga Salahuddin Uno.
Halo Pak Menteri Sandi, apa kabar?
Baik, apa kabar Mbak Desi? Senang banget.
Udah ketemu, udah lama nggak ketemu ya kita ya.
Sehat dan mengucap syukur.
Dengan keadaan COVID-19 ini dan sektor yang menjadi tempat mata pencarian 34 juta rakyat Indonesia ini.
Sekarang sedang mengalami masa.
Ya, dan pariwisata ini merupakan istilahnya kita memiliki pendapatan nomor 4 ya harusnya dari pariwisata.
Tapi ngomong-ngomong ini Pak Menteri ini masih relatif baru dalam posisinya.
3 bulan, Pak Menteri.
Pak Sandi, bagaimana perasaannya?
Sudah mulai tune in dan sudah ada kira-kira biasanya kan 100 hari pertama itu harus inilah punya prioritas ataupun program-program unggulan yang ingin disampaikan.
Memang sejak ditunjuk 23 Desember dan ini seperti kayak kita lari, ini udah harus langsung sprint.
Karena kita nggak punya banyak waktu.
Makanya saya selalu bilang gercep, gerak cepat.
Ini sektor ini udah hampir setahun waktu itu dan sekarang sudah setahun mengalami guncangan yang maha hebat.
Jadi kita harus cepat untuk memastikan sektor ini bisa bertahan.
Kuncinya, prioritas pertama selalu berkaitan dengan menekan angka COVID-19.
Bagaimana pariwisata ikut berperan untuk memastikan bahwa kurva itu kita tekan dan.
Landai lah paling tidak.
Paling tidak landai dan tingkat penularan COVID-19 ini bisa kita tekan sedemikian mungkin.
Dan kita bisa membantu melalui protokol kesehatan yang.
Ketat dan disiplin.
Gerakan 3M kita promosikan melalui kanal-kanal kita dan juga melalui upaya-upaya kita.
Testing, tracing, dan treatment kita galakkan, kita tingkatkan, kita perluas.
Setelah itu di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif sekarang sudah ada vaksin.
Dan saya sempat bilang ini game changer.
Vaksinasi ini kita dorong untuk daerah-daerah sekarang yang betul-betul.
Menjadi daerah prioritas Bali, Batam, Bintan, Kepri, Jakarta, dan 5 destinasi super prioritas.
Nah, ini prioritas utama.
Prioritas kedua adalah kita mulai, ini mungkin kita harus melakukan satu assessment.
Bahwa setelah pandemi menghantam kita.
Perlu waktu untuk kembali ke tingkatan semula dari segi kunjungan wisatawan mancanegara.
Jadi apa yang bisa kita lakukan?
Berarti kita harus melakukan inovasi, adaptasi, dan kolaborasi.
Siapa yang disasar adalah wisatawan Nusantara.
Ada 55 juta kelas menengah Indonesia yang biasanya berwisata ke luar negeri.
Nah, sekarang mereka harus mengurangi pergerakan mereka.
Jadi kita tawarkan dengan produk-produk pariwisata.
Dalam negeri dengan mengacu kepada standar protokol kesehatan yang ketat dan disiplin.
Dan kita punya sertifikasi CHSE.
Sehingga ada rasa aman, nyaman, dan confident orang berwisata itu akan kembali.
Nah, baru di tahapan ketiga.
Setelah vaksinasi sudah lebih terdistribusi.
Setelah kita melihat kepatuhan protokol kesehatan semakin baik.
Testing tracingnya semakin perluas.
Treatment hospital kita juga sudah tidak overwhelm.
Itu kita baru mulai melihat wisatawan mancanegara untuk kembali dengan.
Manuver atau approach yang sangat targeted dan segmented.
Jadi pendekatan kita akan menggunakan.
Big data.
Pendekatan kita akan mengacu ke.
Pada produk-produk destinasi.
Wisata dengan originasi yang
Terfokus. Jadi misalnya.
Timur Tengah.
Mungkin Amerika. Jadi ini yang akan kita.
Banget tugasnya di 3 bulan pertama.
Ini, tapi kita itu tahapannya. Kita ingin Tapi optimis ya.
COVID-19 tertangani.
Dengan baik dan saya harus menebar harapan, semangat bahwa kita optimis.
Ya, penting, semangat itu penting.
Karena ya tadi yang paling penting itu adalah kesehatan itu pulih kembali.
Ini kita perlu juga ingat bahwa Menteri Sandi ini menjadi menteri itu pada saat saat.
Indonesia itu industri pariwisatanya itu babak belur.
Saya ingat tahun 2019 ya, kita tuh punya 16 juta wisatawan yang masuk ke Indonesia.
Dengan nilainya itu kalau didolarkan itu lebih dari 15 miliar dolar.
Nah, ini kan berarti tantangan itu sangat sangat besar.
Tapi saya lihat juga tadi kita harus beradaptasi.
Covid ini membuat kita itu betul betul harus mengadopsi yang namanya new normal.
Semuanya serba digital.
Dan lain sebagainya.
Ini bagaimana kalau dari sisi beradaptasi dan juga kalau kita memastikan semua ini harus COVID oriented.
Apa yang perlu dilakukan untuk memberikan solusi digital terhadap pariwisata?
Derajat, Mbak Desi, kita harus beradaptasi.
Mulai dari protokol kesehatannya sampai pendekatannya melalui inovasi teknologi dan digital.
Kita harus juga dengan pembayaran melalui financial, digital financial.
Sekarang kita semua kan tinggal semua pakai QRIS.
Semua pakai QR code. QR code.
Dan kita QRIS-nya Bank Indonesia ini sekarang kita sudah onboarding di 2 juta lebih pelaku UMKM. Targetnya.
Tapi ternyata ada.
4 juta yang onboarding tahun 2020.
Jadi saya mendorong selain daripada kita menyesuaikan kenormalan baru di bidang kesehatan dengan menjaga jarak.
Memakai masker, pakai face shield, atau mencuci tangan.
Saya juga melihat bahwa ini kesempatan kita nih.
This is a golden opportunity, kesempatan emas.
Jadi revive-nya gimana caranya?
Sebagian daripada usaha di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif yang bisa mengadopsi secara cepat menjadi juara.
Menjadi jawara pandemi.
Mereka bisa jual produknya melalui marketplace.
Ada yang menjual paket pariwisatanya melalui augmented reality, melalui virtual reality.
Ada yang bisa mendorong dari segi pembayaran.
Itu juga ada bagian daripada.
Kalau beli tiket juga semua sudah online ya.
Kita istirahat sebentar, Pak Sandi.
Tapi jangan ke mana-mana dulu ya.
Kita masih cukup panjang perjalanan kita dalam diskusi ini.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ini.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita bagaimana memulihkan ya industri pariwisata dan juga ekonomi kreatif kita bersama Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno. Tapi kalau kita lihat tadi QRIS itu ada sebenarnya.
Ini kira kira apa targetnya lah dari penggunaan ini?
Apakah akan meningkatkan jumlah mungkin revenue atau masukan?
Atau ini kan kita lihat kan situasi pandemi COVID ini salah satu industri yang naik daun itu justru yang berkaitan dengan Internet of All Things yang serba digital.
Dan ini QRIS ini menurut saya satu leapfrogging, satu langkah loncatan yang cukup kuantum, di mana kita menggunakan pandemi ini untuk berbenah.
Selama ini kan orang bilang ya, don't waste a good crisis.
Jadi ada krisis yang seperti tahun 97 kita melakukan reformasi di bidang demokrasi, pers, dan lain sebagainya.
Tahun 2008-2009 kita reformasi, ada subprime crisis, kita reformasi di sistem keuangan global.
Nah, kali ini salah satu yang terbuka kesempatannya di tengah-tengah keterpurukan ekonomi, di tengah-tengah pandemi ini adalah bagaimana kita transformasi.
Nah, QRIS ini adalah kesempatan kita menggunakan karena ini juga comply atau patuh terhadap protokol kesehatan karena touchless, karena tidak boleh bersentuhan, tidak memakai uang cash.
Ya, ini harus kita dorong.
Nah, target kita tentunya dari sektor pariwisata.
Dan kita mulai shifting nih dari target-target yang berorientasi kuantitas, jumlah wisatawan yang datang, ke kualitas.
Jadi apa footprint kita terhadap lingkungan?
Sustainability dampaknya seperti apa.
Dampak keberlanjutannya seperti
Berarti kan target audience-nya juga, target wisatawannya kan juga harus ada perubahan.
Lama mereka tinggalnya di sini, juga spendingnya, berbelanjanya apa saja. Kita mengarah nih ke produk-produk kreatif lokal, produk-produk yang memberikan satu dampak holistik kepada ekosistem ekonomi rakyat kita.
Sekarang kan ya ekosistem juga dari segi teknologinya kan penting.
QRIS ini di backup.
Dengan teknologi dan juga ya ekosistem digitalnya yang kuat, karena apalagi kalau semua transaksi harus lewat digital kan berarti kan harus ada safety-nya, keamanan, financial ininya lah, transparency, akuntabilitas dan lain sebagainya.
Ini bisa, apalagi dengan target yang lumayan cukup tinggi.
Sangat bisa, menurut saya tentunya cyber security-nya kita harus pastikan.
Tapi yang menarik ya Mbak Desi, selama ini UMKM itu mengeluh akses terhadap financing.
Akses mereka terhadap modal, akses mereka terhadap capital.
Nah, dengan QRIS ini kita dipaksa untuk memiliki sistem keuangan yang transparan, baik dari segi pencatatan pembukuan maupun juga pelaporan pajak.
Karena dengan QRIS ini semuanya terbuka.
Jadi produknya selain mereka bisa mendapatkan kemudahan bertransaksi, mereka juga tiba-tiba eligible untuk mendapatkan pendanaan.
Ya, tanpa harus lewat kolateral dan juga Iya, karena mereka bisa lihat nih.
Oh, ini arus cashnya seperti ini nih, usaha penyewaan papan seluncur, papan surfing board atau papan selancar yang disewakan.
Oh, rupanya walaupun dia tidak punya.
Track record, tidak punya rekam jejak sebelumnya, tapi oh dia tiap bulan dapatnya segini, terlihat.
Dan kalau kita lihat juga kan UMKM ini khususnya pada saat COVID ini mereka yang paling kena terdampak ya dengan kehilangan pekerjaan.
Kalau tidak salah ya industri kita kan ada.
Ribuan ya orang yang dipekerjakan dalam industri ini.
Tapi ini bekerja sama dengan institusi institusi finansial lainnya atau bagaimana ini cara transparansinya itu dan memastikan bahwa semuanya itu bisa.
Jadi tadi saya sampaikan gercep, Mbak Desi.
Gercep itu gerak cepat.
Nah, yang kedua itu geber.
Geber itu adalah gerak bersama.
Kementerian Pariwisata Ekonomi Kreatif itu harus menggandeng BI.
Himpunan Bank Milik Negara, Himbara.
Perbankan secara keseluruhan.
Kemarin juga ada bank bank swasta nasional yang besar ikut bergabung.
UMKM UMKM yang kita beri pelatihan.
Kita juga mendorong beberapa penggerak UMKM seperti motivator.
Pelatihannya seperti apa.
Sehingga mereka selain dilatih didampingi.
Dan mereka di onboarding.
Jadi nama sekarang bahasa kerennya menaik kelaskan atau scaling up itu sekarang onboarding.
Nah, ini butuh secara totalitas karena misalnya kita semuanya mendorong QRIS.
Kita harus pastikan bahwa jaringan telekomunikasinya, infrastruktur internetnya sudah terpasang.
Ini crucial ya pasti.
Ini pasti perlu teman-teman dari Kominfo.
Teman-teman penyelenggara.
Dan lain sebagainya.
Dan ini kan harus seluruh Nusantara.
Jadi ini dari segi infrastruktur.
Setelah itu kesiapan.
Kita pengen lebih banyak homestay.
Karena sekarang kan kita lagi mendorong desa wisata.
Salah satu yang menjadi bagian dari adaptasi di tengah pandemi ini adalah ternyata desa wisata ini menjadi satu fenomena.
Sebuah kegiatan pariwisata.
Yang bisa merangkul semua lapisan masyarakat.
Jadi kan selama ini kan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dan tempatnya itu itu saja.
Dan sekarang dengan konsep nature and culture, kebudayaan dan alam terbuka.
Kita sama-sama suka lari.
Sekarang kembali lagi, baik itu melalui virtual.
dan desa wisata ini kalau mendorong alam bagan
Kalau mereka mau maju harus juga homestay homestay yang menyediakan layanan akomodasi itu juga harus terkoneksikan dengan QRIS.
G, 3G, 3G. Gercep, gerak cepat, geber, gerak bersama, dan gaspol.
Nanti lebih rinci lagi khususnya mengenai 3G ini.
Kita istirahat sebentar, Pak Sandi, tapi jangan ke mana-mana dulu ya.
Kita masih cukup panjang perjalanan kita dalam diskusi ini.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya juga masih ditemani Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Dan tentu saja percakapan kita mengenai bagaimana.
Memulihkan industri pariwisata dan juga tentu saja kreatif di Indonesia.
Apalagi tahun 2020 sempat babak belur, tapi menteri yang baru ini masuk pada akhir tahun 2000.
Jadi berarti mau tidak mau sampai tahun 2024 itu harus sprint katanya.
Untuk mengejar target-target yang cukup ambisius.
Tapi mumpung orangnya juga sangat suka lari.
Jadi sprint itu bukan masalah yang susah ataupun yang aneh.
Gerak cepat ya, gercep, gerak bersama, geber dan gaspol.
Gerakan menggarap semua potensi.
Tadi disebut desa wisata.
Merupakan salah satu yang bisa dikembangkan.
Tentu saja ini juga berkaitan dengan, saya ingat berbincang dengan Menteri Desa.
Bahwa banyak sekali ada 75 ribu desa di Indonesia.
Tentu saja tidak semua bisa dikembangkan dengan.

ada juga yang tidak bisa dikembangkan
ada juga yang tidak bisa dikembangkan
Saja masih harus dibina.
Ada juga yang mungkin sudah mulai belajar.
Tapi ada juga yang tentu saja bisa dikembangkan lebih jauh lagi.
Bagaimana strateginya, apalagi tadi disebut salah satu yang dijadikan keharusan dalam masa COVID ini.
Itu harus bersih ya.
Tentu saja clean ya.
Harus healthy-nya terjaga.
Dan juga tentu saja harus sustainable terhadap lingkungan.
Dan juga harus inilah memadai dari segala aspek.
Jadi desa wisata ini sekarang menjadi.
Bahwa kita diberikan tugas ada 244 desa wisata.
Dan kemarin ini kita dapat komentar dari teman-teman di DPR, di Komisi
Kok cuma 244, kan ada 75 ribu desa.
Nah, ini sekarang lagi kita rancang agar kita bisa lebih menyentuh.
Desa wisata ini seperti startup sebetulnya.
Jadi ada yang desa rintisan, ada yang desa berkembang, ada yang desa maju.
Dan ada yang desa mandiri kan.
Jadi from startup to unicorn.
Nah, kita harus melakukan pendampingan.
Jadi hal-hal yang sangat sangat sederhana.
Misalnya desa wisata itu harus punya aspek komersial.
Jadi mesti ada homestay-nya.
Jadi mereka kita dampingi mulai dari linennya harus putih.
Handuknya itu jangan warnanya.
Hidupnya coklat tua.
Tapi handuknya juga warnanya putih.
Harus ada wifi.
Yang penting ada WC-nya yang bersih, tapi ada showernya.
Terus setelah itu TV-nya nggak ada.
Tapi harus dipastikan chargernya itu accessible.
Karena sekarang para wisatawan ini.
Needs Udah menjadi.
Carinya tempat charger di mana.
Terus yang terpenting juga mereka memberikan akses terhadap produk-produk ekonomi kreatif lokal.
Kan ini kan.
Nah, kalau lihat dari QRIS tadi kan.
Dari hampir 120 ribu merchant yang udah masuk ke dalam ekosistem QRIS ini kan.
Sisanya usaha kecil, menengah, dan usaha besar.
Jadi betul-betul startup ya sebenarnya.
Jadi semuanya startup.
Jadi ini yang akan kita dorong.
Dan saya semakin yakin kita menebar harapan.
Bahwa ada peluang loh.
Ada peluang yang di depan mata kita.
Kalau mampu kita berinovasi.
Beradaptasi dan berkolaborasi.
Jadi desa wisata ini jadi program unggulan kami.
Dan ya sangat dekat di hati.
Saya pengen ngelihat mereka ini.
Jadi satu destinasi yang nantinya kan.
Kalau dulu kita pikiran liburan cuman Bali.
Dan sekarang walaupun ada 10 destinasi prioritas.
Tapi desa wisata ini melengkapi produk-produk yang bisa kita tawarkan kepada wisatawan Nusantara.
Dan pada saat tertentu kepada wisatawan asing.
Misalnya di Bali itu ada desa Penglipuran.
Sudah terpilih menjadi desa terbersih di dunia.
Di dunia ya, bukan di Indonesia.
Salah satu publikasi yang mendorong rural tourism.
Atau wisata pedesaan itu.
Mengangkat desa Penglipuran di Kabupaten Bangli.
Sebagai desa terbersih di dunia.
Nah, capaian-capaian seperti ini.
Menurut saya harus terus ditingkatkan.
Dan ini adalah sarana kita yang tadi gaspol.
Menggarap semua potensi untuk menciptakan lapangan pekerjaan.
Dan ini tadi 244 sebenarnya kan yang memang sudah ready lah.
Ini berarti mereka sudah mendapatkan.
Sertifikat itu CHSF tadi.
Environmental sustainability itu adalah.
Sertifikasi yang banyak difokuskan ke hotel, ke restoran.
Tapi kita ingin perluas.
Kepada destinasi-destinasi seperti desa wisata.
Jadi harapan kita.
Paling tidak tahun ini kira-kira berapa yang bisa diberikan?
Ini target kita desa wisata itu.
Ada sekitar yang mendapat sertifikasi desa wisata berkelanjutan.

Dan ini tersebar wilayahnya di Jawa Tengah, Jawa Timur, di Bali.
Ada juga di Labuan Bajo.
Di beberapa daerah Indonesia bagian.
Dan ini semua kan ada yang checklistnya ya.
Harus punya ini, ini, ini.
Tapi mungkin yang harus kita pikirkan juga Pak Sandi.
Karena kalau biasanya.
Kan wisata apalagi dengan mass tourism.
Dan turis dari mancanegara.
Mereka ke suatu tempat.
Itu ada dampaknya.
Dampak terhadap kehidupan lokal.
Tapi juga budaya lokal.
Dan juga tentu saja terhadap inilah lingkungannya.
Nah, ini bagaimana kalau saya lihat potensinya kan justru keunikan.
Setiap desa di Indonesia dan setiap kabupaten kan punya keunikan sendiri.
Menjaga supaya ini tidak.
Justru tidak hilang ya.
Kalau kita ke satu daerah.
Dan ini kan kreativitas pemda atau kepala daerah setempat.
Saya lihat tuh banyak yang memiliki kreasi-kreasi untuk memajukan ininya.
Saya melihatnya itu, Mbak Desi.
Anak muda biasanya atau.
Baik itu mereka besar dan lahir dan besar di satu desa.
Atau lahir terus dia sempat berprofesi.
Di luar desa dan kembali ke desanya.
Mereka yang saya sebut sebagai the entrepreneurial spirit.
Jadi ada spirit, ada semangat kewirausahaan untuk membangun desanya.
Dan ini luar biasa.
Kita ngelihat bahwa melalui spirit-spirit, semangat-semangat kewirausahaan ini.
Mereka bisa membangun satu ekosistem yang berwawasan global tapi berkearifan lokal.
Jadi ciri-ciri khas desa tersebut nggak hilang.
Arsitekturnya dijaga, mereka jaga juga budayanya, makanannya. budayanya,
Terus juga UMKM UMKM setempat, wisata wisata yang berbasis agrowisata setempat itu nggak diubah.
Misalnya saya ke Desa Taro.
Ini di Gianyar di Bali.
Salah satu yang dia kedepankan ini nggak pernah terpikirkan sama.
Banyak kita yang di perkotaan udah nggak pernah ketemu kunang-kunang.
Tiba-tiba ada desa yang menawarkan paket melihat kunang-kunang saat malam.
Saya ngelihat dan mereka punya paket yang lain daripada yang lain.
Dan juga unik ya.
Sesuatu yang tidak bisa didapatkan di mana.
Jadi sangat menjadi buah bibir.
Dan sekarang juga harus instagramable semuanya. Ya, tentunya.
Ada Desa Kutuh juga di Kabupaten Badung.
Desa Kutu ini mengedepankan sports.
Kampung sepak bola misalnya.
Atau mereka mendorong konsep yang dekat dengan wellness tourism.
Atau pariwisata berbasis kesehatan.
Jadi spa-nya atau meditasi, yoga dan lain sebagainya.
Sekarang juga orang kan mencari sesuatu yang berbeda ya.
Mereka berwisata bukan hanya untuk belanja dan melihat destinasi wisata yang biasa biasa saja.
Tapi justru mencari yang butik ya.
Off the beaten path, yang unik dan lain sebagainya.
Tapi Pak Sandi tadi Bali, Bali.
Bali ini sebenarnya kan Bali itu sebenarnya orang lebih kenal nama Bali mungkin daripada Indonesia.
Ya, sudah masuk ke dalam top 10 dari pilihan destinasi wisata mancanegara.
Kan ada keinginan juga untuk membuat 10 Bali lagi.
Nah, ini bagaimana? Masih jalan, masih diteruskan?
Masih jalan, jadi 2014-2019 pemerintah menetapkan 10 Bali baru.
Dan akhirnya di 2019-2024 ini dikerucutkan menjadi 5 destinasi super prioritas.
Danau Toba, Borobudur.
Mandalika itu di Lombok.
Labuan Bajo di NTT dan Likupang di Sulawesi Utara.
Kita break sebentar, tapi apa-apa saja yang kita siapkan untuk 5 New Bali ini.
Ya, tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita bagaimana memulihkan ya industri pariwisata dan juga ekonomi kreatif kita.
Bersama Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Kita sudah banyak ya bercerita mengenai prioritas ya.
Salah satu yang menjadi program unggulan adalah membangun desa wisata.
Desa wisata ini ada 75 ribu desa.
Indonesia memiliki begitu banyak desa, tapi kita prioritaskan ke beberapa.
tadi mungkin untuk tahun ini ada dua ratus empat puluh lima
245, tapi nanti semua akan diberikan sertifikasi karena kita masih tentu saja dalam suasana COVID.
Dan pasti satu dua bahkan mungkin seterusnya kita yang namanya virus COVID ini tidak akan ke mana-mana.
Jadi ini sudah harus menjadi bagian DNA dari industri pariwisata kita.
Bersih, sehat, dan juga memastikan bahwa lingkungan sekitarnya juga terjaga.
Tadi ada Toba, Borobudur, Mandalika.
Dan yang saya dengar Mandalika ini kan ada Go Mandalika.
Ini di Lombok dan selama ini memang sudah difokuskan untuk menjadi destinasi internasional ya yang baru.
Ya, Mandalika ini sudah cukup lama ya.
Dan sekarang ada satu.
Ada satu semangat baru karena Mandalika ini akan menjadi host dari MotoGP.
Dan rencananya ini terus dipersiapkan.
Tapi yang paling menarik juga, saya lihat ada beberapa desa wisata di sekeliling Mandalika MotoGP track ini.
Jadi selain dari alamnya yang indah, ada satu misalnya Desa Bilebante di Lombok Tengah itu kebugaran.
Jadi bekerja sama dengan salah satu perusahaan jamu yang besar di sini.
Mereka punya paket-paket untuk spa, tapi yang dalam alam pedesaan.
Ada yang fokusnya di Tenun, Desa Sukarare.
Ada yang di kebudayaan Desa Rembitan, Dusun Sade.
Dan ini yang sekarang berkembang.
Nah, Go Mandalika ini adalah konsep tadi adaptasi dengan e-tourism.
Mereka bisa memberikan satu wadah informasi yang terintegrasi.
Dan memberikan kesempatan juga untuk melakukan virtual tour.
Nah, harapan kita ini bisa jadi model untuk sports tourism.
Kemarin kita baru launch yang QRIS untuk sports tourism itu golf.
Tapi ke depannya sports tourism itu yang pakai QRIS itu bisa mencakup banyak sekali.
Jadi kalau di Mandalika itu ada tracking.
Mendaki Gunung Rinjani.
Juga ada triathlon.
Ke depan juga kita akan mendorong equestrian berkuda.
Juga ada panahan.
Yang ya sekarang semua olahraga berbasis alam terbuka itu sangat diminati.
Ya, pokoknya berkaitan dengan kesehatan juga ini.
Dan kalau kita lihat kan ada 10 yang dikerucutkan menjadi 5.
Tapi 10-nya ini juga cantik-cantik.
Ada Belitung, Raja Ampat, Wakatobi, Tanjung Lesung.
Ada kalau kita lihat di Kalimantan itu ada Derawan, diving.
Toraja.
Toraja baru saja dibuka oleh Bapak Presiden.
Tentu saja ya.
Wakatobi, Togean Island. Togean Island.
Dan sekarang juga ada pulau di Pulau Rote katanya.
Ada Pulau Roti, betul.
Nah, ini destinasi baru ini.
Sebenarnya kan kuncinya kenapa orang taunya kan Bali ini.
Karena kita memang dari segi sekarang sudah perlu dipromosikan dan lain sebagainya.
Tapi yang ada itu pertama itu adalah infrastruktur ya.
Gampang untuk ke sana.
Akses itu penting.
Satu lagi itu adalah ya untuk penginapannya.
Dan kemudian tentu saja SDM.
Dan mereka juga bisa berkomunikasi.
Membuat orang merasa nyaman, aman.
Ini pasti persiapannya itu sangat menantang.
Karena tiap-tiap daerah kan punya potensi dan juga kekuatan.
Desi, kita nih se-Indonesia dan seluruh dunia dimanjakan sama Bali.
Bali itu set standarnya sangat tinggi.
Semua orang melihat Bali itu karena SDM Bali sudah sangat terlatih.
Dan kita punya beberapa politeknik yang memberikan standar pelayanan seperti Bali ini kepada seluruh destinasi wisata lainnya.
Memang banyak tantangan SDM kita belum terbangun, belum terbiasa melayani orang.
Belum terbiasa tersenyum.
Jam 12 malam menerima tamu.
Itu susah.
Servisnya dan selalu ramah, menawarkan tambahan dari effort atau upaya untuk memberikan rasa nyaman bagi wisatawan.
Nah, kita belajar dari Bali.
Sekarang kita sudah mulai.
Dan juga kita tingkatkan ke 10 kawasan pariwisata prioritas.
Dan begitu banyak spot-spot di seluruh Indonesia.
Sehingga akhirnya orang punya opsi.
Bahwa kalau ke Indonesia itu bukan hanya ke satu tempat, tapi ke beberapa lokasi.
Dan orang akan kembali ke sini.
Dan kalau kita lihat misalnya Borobudur.
Ini kan sebenarnya dari dulu.
Juga merupakan destinasi wisata internasional.
Dan ini juga religi.
Danau Toba ini kalau kita ke sana itu seperti Swiss ya.
Tapi bagaimana kita justru membuat ini sesuatu yang atraktif.
Ini bagaimana Pak Sandi?
Kerjasama tentu saja dengan Pemda atau pemerintah daerah setempat ini kan penting sekali.
Iya, penting banget.
Di Danau Toba itu ada 8 kabupaten.
Yang berlokasi di seputar Danau Toba.
Jadi tentunya koordinasi.
Dan selain koordinasi, sinergi.
Visi yang sama.
Dan rasa menjadi bagian daripada upaya ini.
Saya sentuh semuanya.
Bapak Bupati maupun ketua adat setempat.
Kita ajak bicara bahwa.
Dengan adanya pariwisata.
Ekonomi kita akan pulih kembali.
Dengan adanya protokol kesehatan.
Kita akan mampu mempercepat kebangkitan.
Jadi teman-teman di Danau Toba sudah sangat membantu.
Dan di destinasi wisata lainnya juga.
Baik melalui fisik.
Menyentuh mereka semua.
Meyakinkan pemerintah daerah bahwa.
Siap membuka diri untuk kedatangan tamu.
Ada juga yang mungkin tidak ingin.
Atau tidak mau.
Harus mereka melihat bahwa pariwisata ini adalah.
Keniscayaan mereka untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat di sana.
Jadi saya selalu bilang bahwa.
Jadi kalau kita bisa bawa pariwisata kembali.
Setelah kita bisa menekan angka COVID ini dengan protokol kesehatan.
Jadi kalau dilihat dari berbagai jenis investasi.
Investasi di bidang pariwisata dan ekonomi kreatif lah.
Yang paling besar penciptaan lapangan kerjanya.
Jadi untuk $1 investasi.
Ukurannya itu mungkin 3 sampai 4 kali lebih banyak.
Lapangan kerja yang tercipta dibandingkan investasi yang ada di sektor lain.
Tadi disebut salah satu prioritasnya adalah membuka koridor.
Ini juga berkaitan dengan siapa yang kita harapkan datang.
Karena dengan adanya COVID ini tentu saja ekonomi di dunia juga mengalami krisis.
Kita lihat di Amerika dan juga di Eropa.
Tapi kita sudah banyak turis-turis dari negara-negara.
Tadi disebut Tiongkok dan juga mungkin Timur Tengah.
Apa plan ke depan untuk membuat koridor?
Koridor paling tinggi dari segi bisnis dulu lah.
Supaya orang nyaman datang ke Indonesia.
Ya, pertama kita kerja dalam bentuk koordinasi dan kolaborasi yang kolosal.
Karena ini kementerian dan lembaga yang terlibat banyak sekali.
Leading sektornya untuk koridor travel ini adalah Kementerian Luar Negeri.
Jadi mereka yang harus menentukan dari segi bersama-sama dengan Kementerian Kesehatan.
Mungkin dengan WHO dan lain sebagainya.
Negara yang tingkat resikonya rendah, vaksinasinya tinggi.
Juga angka penularan COVID-19-nya sudah bisa ditekan.
Dan juga mereka memiliki pre departure dan post arrival routine yang aman dan nyaman.
Nah, ini kemarin Bu Menlu mengindikasi ada beberapa negara.
Tapi ini masih dalam tahap pembahasan.
Pembahasan seperti Tiongkok, Singapura, mungkin Malaysia, Eropa.
Kita bisa pilih mungkin Belanda atau Timur Tengah, bisa Doha atau Dubai.
Yang menjadi secara point to point atau secara langsung menghubungkannya dengan originasi.
Antara originasi ke destinasi.
Nah, ini yang harus kita lihat secara holistik.
Harapan kita tentunya membangun motivasi.
Nomor dua, jangan sampai pariwisata ini dianggap sebagai masalah.
Karena meningkatkan membawa orang.
Jadi harus dipastikan bahwa dengan datangnya para wisatawan mancanegara itu.
Angka penularan COVID atau varian baru COVID ini tidak memperparah situasi, tidak tertrigger.
Dan malah membawa situasi ini semakin buruk.
Nah, yang ketiga menurut saya.
Dalam travel corridor ini harus dilakukan secara bertahap.
Tapi dilakukan bertahap, mungkin satu flight per hari.
Terus dua flight per hari.
Setiap mereka datang kan ada tiga zona hijau yang lagi mau dikembangkan di Bali.
Yaitu zona Nusa Dua, zona Ubud, sama zona Sanur.
Nah, bagaimana zona ini juga bukan hanya wisatawannya yang safe.
Tapi juga pekerjanya, pekerja hotel, pekerja restoran. Semua daerah itu ya.
Semua masyarakatnya di sana juga safe.
Jadi ini yang langkah yang tadi saya bilang. Baik ya.
Tapi ini pasti ada perubahan-perubahan karena kita juga situasi COVID ini tidak menentu ya.
Jadi kita harus fleksibel.
Kita harus fleksibel, harus ada optionalities.
Kita harus bisa cepat pivot dan kita semuanya dipandu oleh data.
So data driven policy.
Kita istirahat sebentar, masih ada satu segmen lagi.
Pak Sandi. Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Kita akan segera kembali.
Insight with Desi Anwar, saya masih ditemani oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Dan ini Pak Sandi ini sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif yang baru.
Sprint ya semuanya.
Gerak cepat, gerak bersama.
Karena kuncinya itu adalah kolaborasi.
Tentu saja dalam bicara pariwisata dan ekonomi kreatif ini semua stakeholder harus dilibatkan.
Dan tentu saja Indonesia sebagai negara, kalau kita bicara potensi.
Sebenarnya kan potensi kita luar biasa.
Potensi alamnya, potensi budayanya, potensi macam macamnya lah.
Dari segi destinasi wisata, we have everything.
Mau dari pantai, gunung, mau dari kulinerinya dan juga orang orangnya juga sangat ramah ya.
Tapi kuncinya sebenarnya kan adalah SDM.
Bagaimana kita mempersiapkan SDM.
Saya lihat itu dari portfolio yang dipegang, kuncinya itu di ekonomi kreatif itu sendiri.
Lebih mengenai target-target yang ingin dicapai.
Karena kalau target jumlah turis ya yang datang atau yang masuk ke Indonesia atau bepergian di Indonesia.
Kita nggak mungkin ya 1-2 tahun ini mencapai 16 juta.
Persisnya dari mana?
Dan dari 17 subsektor ini.
Ada tiga sektor yang sangat mendominasi.
Yaitu kuliner, fashion, dan kria, kerajinan tangan.
Tapi ada beberapa sektor yang bertumbuhnya sangat pesat akhir-akhir ini.
Seperti sektor animasi dan juga sektor e-games atau e-sports, gaming.
Nah, ini yang saya bisa kategorikan mereka adalah disebut sebagai COVID defensive sector.
Jadi secara sektor mereka justru bertumbuh di tengah-tengah COVID secara signifikan.
Jadi e-sports, gaming, animasi malah bertumbuh.
Dan sisi teknologi.
Jadi ekosistem ekonomi digital itu tumbuh dikarenakan tadi.
Dan juga karena kita the new normal ini semua berdasarkan teknologi dan digital.
Nah, saya melihat bahwa kita ini dari segi kontribusi.
Ekonomi kreatif ke GDP secara global posisinya 3.
Amerika nomor satu tentunya dengan Hollywood.
Kedua Korea, mereka punya K-pop.
Dan ketiga Indonesia.
Berarti kan kita udah di sana.
Nah, kita punya dangdut, kita punya banyak sekali.
Ada dangdut koplo, ada sinetron, ada juga film industri yang sekarang lagi mulai berkembang lagi gitu.
Terus ada music.
Dan kita pengguna sosmed terbesar.
Pengguna sosmed terbesar.
Jadi saya sangat optimis bahwa ekonomi kreatif kita ini sebetulnya tugasnya pemerintah simple.
Kalau tidak bisa membantu, jangan membebani.
jangan menghalangi lah istilahnya
Kasih fasilitasi akses pasar.
Kasih akses peningkatan SDM.
Beri mereka bantuan agar bisa naik kelas, scale up.
Beri kesempatan mereka ikut di ajang-ajang dunia.
Film kita kualitasnya sudah sangat bagus.
Banyak sekali sineas-sineas muda. Iya, sineas.
Sebentar lagi kita akan menang Oscar.
Dalam waktu 5-10 tahun lagi.
Dan saya yakini itu.
Music juga begitu.
Sebentar lagi juga kita akan menang Grammy.
Jadi menurut saya pasar kita besar.
Ekonomi kreatif ini harus bertumbuh.
Dan memang kita harus bergandengan tangan.
Kita harus berkolaborasi.
Dengan bangkitnya pariwisata dan ekonomi kreatif ini.
Pemulihan kita pasca pandemi akan semakin bisa cepat kita realisasikan.
Karena ya mungkin apakah ada regulasi baru yang memudahkan?
Atau juga mungkin ada grant atau subsidi.
Maupun insentif yang diberikan bagi orang orang pelaku.
Per sektor berbeda-beda.
Tapi kalau bisa di.
Khusus yang tadi ya.
Khusus yang tadi.
Misalnya kita bicara IP.
Itu bagaimana kita bisa bantu pemerintah untuk melawan pembajakan.
Jadi film itu kehilangan 15 sampai 20 triliun rupiah per tahun karena pembajakan.
Jadi bagaimana pemerintah berkolaborasi.
Setiap kementerian, lembaga, kepolisian, TNI.
Kita lawan itu yang namanya pembajakan.
Ini sudah sangat membantu.
Kedua, akses pembiayaan.
Bagaimana caranya?
Intellectual property itu bisa dibiayai oleh sistem perbankan kita.
Jadi ini sekarang lagi kita tuangkan dalam rancangan peraturan pemerintah untuk ekonomi kreatif.
Yang ketiga menurut saya adalah akses terhadap pasar.
Ini kan kalau Hollywood kita lihat industrinya ini.
Justru paling besar adalah marketing, promosi, dan menjualan rights dan merchandise dan lain sebagainya yang berkaitan kan.
Kan kita tahu bahwa content is king.
Jadi konten kita udah bagus.
Jadi kemasannya gimana?
Dan the digital economy ecosystem itu adalah kingdomnya.
Jadi ini yang kita harus pastikan, Mbak Desi, bahwa ekonomi kreatif kita jadi pandemic winner.
Selama ini 3 bulan ini apa yang dirasakan mungkin tantangan?
Mungkin ini kan biasanya harus ada adjustment.
Bagaimana kerjasama, ada ya tantangannya.
Dan juga mungkin dengan stakeholder yang lain.
Kelembagaan kementerian yang lain?
Saya cukup surprise.
Saya sangat terkejut.
Secara gembira saya terkejut bahwa pandemi ini membuat orang betul-betul terbuka untuk bekerja sama.
Jadi biasanya yang tertutup.
Ini sangat terbuka.
Dan sekarang semua kita main WhatsApp group.
Antar sektor ini ternyata menghadirkan satu.
Keterbukaan yang memudahkan untuk kita berkolaborasi.
Dan Pak Sandi optimis ini bisa lah ini.
Saya cukup optimis.
Kalau untuk COVID-nya saya cautiously optimistic.
Tapi kalau untuk bahwa the light at the end of the tunnel atau secercah cahaya itu sudah terlihat.
Kita bisa melakukannya dengan cepat, tepat, dan juga sesuai dengan harapan.
Saya melihat dengan.
Semangat dari semua sektor.
Tingkat vaksinasi yang sekarang kita kejar ini mudah-mudahan bisa mencapai 1 juta vaksin per hari.
Per hari ini aja saya sudah lihat.
Kita semakin siap masyarakat menerima vaksin itu sebagai bagian daripada.
Kehidupan kita sehari-hari.
Kita harapkan pemerintah punya target akhir tahun ini 180 juta ya.
Masyarakat sudah divaksin, tapi target kita 2/3.
Pak Sandi, terima kasih banyak telah memberikan waktu.
Ini 3 bulan tentu saja masih banyak ya kerja keras di hadapan Pak Menteri.
Tapi sebelum kita berpisah ya, katanya ada pantun yang ingin disampaikan. Ayo.
Ada pantun karena kita baru saja mendapat pengakuan dari UNESCO untuk pantun sebagai warisan kebudayaan kita.
Jadi kita harus benar-benar pakai.
Izinkan saya membaca pantun untuk Mbak Desi Anwar dan CNN.
Terbang ke Bajo, lanjut ke Mandalika.
Jangan lupa icip sate rembiganya.
Berbicara soal media, pasti CNN yang jadi referensinya.
Mampir ke CNN ditemani Mas Putra.
Belum afdol kalau nggak lihat studionya.
Mbak Desi Anwar, yuk terus berkolaborasi bersama.
Agar pariwisata dan ekonomi kreatif kembali berjaya.
Beli ransel buat tamasya.
Ayo dukung wisata di Indonesia aja karena keindahan destinasinya luar biasa.
Last but not least, ke Danau Toba naik perahu.
Pemandangannya indah, tak perlu ragu.
Mari kita saling bahu-membahu.
Majukan Parekraf agar Indonesia semakin maju.
Ini nggak salah ini pantun dijadikan warisan budaya dunia.
Apalagi kalau isi pantunnya itu sangat sangat berkualitas.
Sekali lagi Pak Menteri, terima kasih banyak.
Sekarang tetap olahraga kan?
Rajin berolahraga untuk bagian peningkatan imunitas. Iya.
Walaupun masih belum divaksin ya sekarang karena harus kita menunggu 3 bulan.
Juni saya rencana divaksin.
Dan kita harapkan juga seluruh Indonesia kita bisa keluar dari masa-masa krisis pandemi COVID-19 ini.
Sekali lagi terima kasih banyak Pak Menteri.
Dan demikian Insight kali ini.
Dan jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa juga ini penting sekali ya, walaupun vaksinasi sudah berjalan, 3M.
Rajin mencuci tangan, menggunakan masker, menghindari kerumunan.